Tapi kalau terjadi sesuatu sama kamu, saya nggak akan tanggung jawab.
Lagian orang penyakitan kayak kamu bisa tanggung jawab apa sih, Mas?
Yang ada kamu itu malah ngebebanin hidup aku, tau gak?
Lihat tuh, Bu. Kelakuannya si Wanti.
Semenjak pisah rumah dari suaminya, dia selalu gonta-ganti laki-laki.
Kagak. Gembos naik bertiga, ngap gua.
Enak aja lu dorong.
Kagak, gue mendingan jalan kaki deket ini tuh di kampung seberang.
Yuk. Kita juga ikut ya.
Bebe. Pelan.
Juga orang.
Wati meninggal karena dia pendarahan. Ah, panas. Aduh, Pak. Matinya serem, Pak. Pak, bisa tolong jelasin meninggal?
Forensik sementara.
Tersebut meninggal karena.

Wanita tersebut melahirkan di TPU dan bayinya ditinggalkan di makam.
Rul, kamu yang sabar ya.
Itu semua sudah takdirnya.
Lain kali kalau takut kagak usah ikut.
Itu perempuan yang meninggal gak punya laki apa?
Kok buang bayinya di makam?
Tapi kami udah lama bisa ranjang.
tidak ada yang bisa mencoba

Saya bukan yang mau ikut campur urusan rumah tangga kamu.
Saya sebagai sahabatnya Darul dari kecil.

Kamu nih gimana sih menjadi seorang istri?
Seharusnya itu kamu menolong suami kamu.
Bukannya kamu malah pergi dengan laki-laki lain.

Kamu cepat sembuh ya.
Iya, Rum. Assalamualaikum.
Gara-gara kamu aku jadi diputusin sama Mas Darwis.
Emangnya kamu ada hubungan apa dengan laki-laki yang kamu panggil Mas Darwis itu?
Ya hubungan kerja lah.
Gara-gara sikap kamu kemarin.
Mas Darwis jadi mutusin kerjasamanya sama aku, tau nggak?
Bukannya kamu kerja sama bos Joni?
Tapi sekarang kok kamu bilang kerja sama Mas Darwis?
Iya kan bos aku banyak.
Makanya aku bisa ngasilin duit banyak juga.
Cuma tukang cuci mobil.
Yang gajinya buat beli lipstick aku aja nggak cukup.
Yang aku sesalin.
Kenapa sih kamu mesti siuman lagi dari pingsan kamu?
Aku mau kita pisahkan.
Aku gak mau tidur lagi sama kamu.
Aku takut ketularan penyakit kamu.
Kenalkan, ini Pak Sarmin.
Nah, jadi Pak Sarpin ini sebentar lagi pingin pensiun.
Nah, lapak duplikat kuncinya itu pengen dijual.
Saya nggak ada uangnya, Pak.
Nanti kalau kamu udah punya, kamu bisa bayar.
Soalnya saya pengen banget usaha saya ini ada yang melanjutkan.
Masalahnya gini, Pak.
Saya juga nggak bisa caranya buat duplikasi.
Itu gampang, nanti saya ajarin.
Oh gitu, Pak.
makasih pak kalau gitu
Ini kan ada kunci yang aslinya, Pak.
Ya, kunci yang aslinya kita taruh di sini, Pak.
Kita masukin yang buat duplikatnya itu.
Kita masukin ke sebelah kanan.
Nah, baru kita ini.
Tuh. Nih udah gitu, Pak.
Hasilnya sama kan, Pak?
Pak, ada tamu hotel yang terkunci dalam kamar, Pak.
Cuma kuncinya patah dalam.
Oh iya, sebentar, Mas.
Udah bisa, Pak.
Wati. Udah bisa, Pak.
Bunga ajaa'ibaati isa qabu.
Bisa-bisanya kamu mengkhianati aku.
Dasar.

Mas, kita pergi dari sini. Wati, tunggu, Wati.
Kamu itu masih
Gak pantas kamu berdua di kamar hotel dengan laki-laki yang bukan siapa-siapa kamu.
Mas, Pak Joni itu bos aku. Dan aku di sana itu meeting kerja.

Bikin kerjaan mereka berdua aja.
Kamu pikir saya nggak tahu itu hotel macam apa?
Alah, udah lah, Mas.
Daripada kita ribut terus.
Mendingan kita pisah.
Dan sekarang juga kamu pergi dari sini.
Gak usah kamu ke sini lagi.
Ini rumahku.
Tapi kalau terjadi sesuatu sama kamu.
Saya nggak akan tanggung jawab.
Lagian orang penyakitan kayak kamu bisa tanggung jawab apa sih, Mas?
Yang ada kamu itu malah ngebebanin hidup aku, tau nggak?
Sakit.
Apa?
Hamil. Iya, Mas. Dan kamu harus tanggung jawab, Mas.
Kamu kan masih ada suami.
Masa minta tanggung jawab ke saya? Iya, tapi gara-gara kamu aku pisah sama
Suami aku. Dan Mas Darul gak bakalan bisa.